Hanya dalam sepekan, dua gempa besar melanda daerah Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Akibatnya lebih dari 100 orang meninggal dalam bencana ini.
Gempa bumi yang terjadi di Lombok, Nusa Tenggara Barat ini kita coba lihat bagaimana informasi tentang peristiwa atau bencana gempa bumi ini.
Kalau kita lihat dari interval waktu yang cukup singkat, hanya sepekan atau 7 hari saja.
Dari tanggal 29 Juli yang lalu hingga ke tanggal 5 Agustus 2018.
Gempa yang terjadi pada hari Minggu kemarin tanggal 5 Agustus 2018 ini.
Ini berada di titik epicentrum dengan magnitudo 7 skala Richter.
Dan ini terjadi tepatnya pada pukul 18.46 waktu Indonesia Barat.
Dan yang pasti informasi dari BNPB menyampaikan bahwa gempa ini berpotensi tsunami.
Tapi kemudian kita tahu bahwa update selalu disampaikan bahwa potensi tsunami dalam beberapa waktu ke depan.
Sesaat gempa ini terjadi sudah langsung disampaikan juga tidak ada tsunami yang besar yang terjadi.
Lalu kemudian dari gempa ini berdampak.
Kepada 96 orang meninggal dunia.
Dan ini masih merupakan update sementara dari BNPB.
Karena kemudian seluruh tim evakuasi gabungan saat ini masih terus berupaya untuk melakukan proses evakuasi.
Dan juga update data terkini tentang korban.
Dan juga ada 209 orang luka.
Dan ribuan rumah juga rubuh begitu.
Lalu kemudian kalau kita kembali.
Pada tanggal 29 Juli 2018 lalu.
Kita juga dikagetkan dengan gempa dengan epicentrum yang cukup besar.
Dan kemudian ini juga saat gempa tanggal 5 kemarin terjadi.
Proses pendataan, evakuasi, dan juga rehabilitasi dari kejadian tanggal 29 ini juga masih terus berjalan.
Ini kerugian diperkirakan.
Mencapai 342 miliar rupiah.
Dan dari kejadian tanggal 29 Juli 2018 ini.
Ada 17 warga yang meninggal,
Dan juga lebih dari 5.000 warga yang mengungsi.
Kita berharap bahwa kemudian proses evakuasi dari tim SAR gabungan saat ini terus membuahkan hasil yang mengembirakan.
Sembari juga proses distribusi bantuan.
Khususnya kepada warga pengungsi saat ini juga bisa terus dilakukan oleh pihak pihak terkait.
Kemarin Presiden Joko Widodo juga sudah berkoordinasi dengan pemerintah daerah.
Bagaimana kemudian pemerintah daerah juga harus berkoordinasi dengan pemerintah pusat.
Untuk bisa mengakomodir apa saja yang menjadi kebutuhan warga saat ini.
Khususnya yang menjadi korban.
Dan proses proses rehabilitasi juga sedang disusun.
Bagaimana juga nanti penggantian terhadap rumah.
Bangunan-bangunan ini juga seluruh tim yang terlibat dari PUPR juga sekarang sedang berupaya untuk melakukan pendataan.
Kita akan tunggu seperti apa hasilnya nanti.
Dan kita berharap tidak ada lagi bencana bencana seperti ini.
Karena kemudian dengan antisipasi dan preventive action yang dilakukan oleh pihak terkait.
Semoga tidak ada korban jiwa yang lebih besar dari bencana seperti gempa di Lombok, Nusa Tenggara Barat ini.